Sorotan dan menarik adalah terkait dengan pemerintah daerah Provinsi Jawa Tengah menggelar Jawa Tengah Bersolawat.
Sebagai penutup rangkaian acara MTQ ke-30 yang diselenggarakan di Kabupaten Pati.
Kota Semarang berhasil menjadi juara umum dalam ajang yang digelar 2 tahunan tersebut.
Bertempat di alun-alun Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah menggelar acara Jawa Tengah Bersolawat.
Sebagai rangkaian acara penutupan pelaksanaan MTQ ke-30 yang digelar selama 5 hari di Kabupaten Pati.
Dalam kesempatan ini, hadir secara langsung penjabat Gubernur Jawa Tengah,
Yang menutup rangkaian acara MTQ yang diikuti oleh 35 kabupaten dan kota di Jawa Tengah.
Pada kesempatan ini, MTQ ke-30 Provinsi Jawa Tengah diikuti oleh 830 peserta.
Yang memperebutkan 24 cabang perlombaan untuk kategori putra dan putri.
Dan Kota Semarang, Jawa Tengah berhasil menjadi juara umum MTQ ke-30.
Disusul Kabupaten Pati dan Rembang.
Dengan hasil ini, pemerintah Provinsi Jawa Tengah menargetkan bisa masuk lima besar.
Pada pelaksanaan MTQ tingkat nasional yang rencananya akan diselenggarakan.
Pada bulan September 2024 di Provinsi Kalimantan Timur.
MTQ ini kan adalah ajang, jadi samping ajang silaturahmi.
Karena diikuti oleh 35 kabupaten kota dan antusias peserta juga sangat tinggi.
Dan tadi sudah diumumkan bahwa juara umumnya adalah Kota Semarang.
Dan rencananya tahun ini, bulan September 2024,
MTQ tingkat nasional ini akan dilaksanakan di Kalimantan Timur.
Ya, tentunya kami juga memasang target akan berupaya masuk di lima besar, targetnya lima besar gitu ya.
Usai ditutup, acara dilanjutkan dengan pembacaan solawat Nabi oleh ribuan warga Pati.
Bersama Habib Ali Zainal Abidin dan grup rebana Az-Zahir dari Pekalongan.
Kompas TV Pati, Jawa Tengah.